PSM Makassar sukses menggasak tamunya Home United pada ajang Makassar Super Cup Asia.
Tak tanggung-tanggung, tim Juku Eja membantai tamu asal Singapura tersebut dengan skor 4.
Bermain di depan ribuan supporternya sendiri di Stadion Andi Mattalatta pada pertandingan Jumat malam.
PSM Makassar langsung tancap gas menggempur pertahanan lawannya Home United.
Striker naturalisasi anyar mereka, Guy Junior, menjadi bintang lapangan dengan mencetak dua gol pada menit 13 dan menit 62 pertandingan ini.
Sementara sisanya masing-masing diciptakan oleh Mark Klok dan Julham Zamrun.
Sementara menurut pelatih PSM Robert Rene Alberts mengaku gembira dengan dua gol yang dibuat oleh Guy Junior.
Namun ia masih menyoroti performa salah satu rekrutan barunya di musim ini, yakni Bruce Djite yang belum menanjak.
Dengan hasil tersebut, Juku Eja berhak untuk melaju ke babak.

Red Hot Soplantila, Makassar.